Namun karena sulitnya mendapatkan kedua ikan sungai itu,
Jadi lebih baik saya coba belajar pelan-pelan aja.
Mungkin tidak akan terjadi sedemikian rupa.
Jadi gerakannya mungkin sedikit berbeda dengan materi umum.
Pulau ini baru dihuni pada tahun 1915 oleh para pendatang dari Sulawesi Tenggara.
Overseas, so the likes of the retailers in the U.K. and the USA.
Yang menunjukkan bahwa tidak semua orang.
Langsung, oh enggak kok. Langsung bener enggak.
Mau di rumahnya, mau di mes boleh gitu.
Mungkin tahun ini harganya akan menaik lebih banyak.
Bagi produk-produk sawit Indonesia.
Berarti gedung-gedung sebelah itu harus nyingkir dulu.
Kenapa kita membuat analisa-analisa sana sini?
Mungkin bisa diperdebatkan lain kali.
Dan bagi pemula yang ingin memulai latihan juga tak perlu khawatir.
Soalnya kalau sebelum puasan sama Firdan tuh sama apa sama.
Dan cukup lama dalam proses pembuatan tahu gejrot.
Terima kasih Bu Dina sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Bahwa mereka adalah the guardian of constitution.
Terutama yang apalagi kalau karyawannya itu tidak hanya warga Korea.
Di sela-sela kesibukan mengembangkan tarung derajat,
Menjadi lokasi yang kerap dikunjungi oleh masyarakat hingga kini.
Nah, rupanya reservasi pada bulan November ini menjadi reservasi yang terlambat, Mas.
Setelah dibersihkan, ikan tinggal ditaburi garam.
Saya dapat ilmu baru di dunia pertopingan untuk martabak.
Dan banyak lagi yang lain seperti e-katalog, seperti Simbara, seperti tadi kelapa sawit.
Di St. John udah hampir 10 tahun.
Ya, gue pikir layak sih. Oh.
Artinya semua persyaratan itu sudah kami bahas dan sudah kami bicarakan di awal perencanaan.
Saya anggota partai PDI Perjuangan.
Stigma di masyarakat pada saat dulu Pak Jokowi terpilih 2014.
Di RSUD Cengkareng, Jakarta Barat salah satunya.
Namun dilaporkan juga terjadi peningkatan pencurian.
Gimana ya? Kalau mungkin kalau gue ke UPH, kalau gue ke UPH, gue juara pasti.
Ini lu umur sekarang 20 tahun.
Dan tentu saja kita melihat argumentasi yang kita bangun prosesnya keliru.
Apaan? Siapa cuy? Sama asisten.
Ya wajar-wajar aja dia suka anaknya jadi calon wakil presiden.
Jadi langsung disuruh ke toko, jaga toko, melayani customer, melayani tamu yang datang.
Intinya one day I wish gitu ya, gue bakal ketemu Kobe gitu kan.
Saya kira memang politik bansos ini terjadi di banyak negara sebelumnya.
Bahwa ada yang ngajukan ke MK soal tadi itu apa batas umur.
Memisahkan antara sari tahu dan juga si airnya ya Pak ya.
Ke sawit rakyat, bukan ke korporasi.
Ekspor Indonesia ke Arab Saudi sebesar 1,6 miliar dolar Amerika.
Atau sejauh mana relevansinya itu sendiri?
Jadi pertama saya ingin menyampaikan begini, Mas Yuda.
Bahwa program IKN ini tetap akan dilanjutkan.
Dan gerakan-gerakan teknik perkelahian atau teknik pertahanan diri yang praktis dan efektif.
Jadi cukup persaingannya sangat ketat.
Nggak nunggu dolarnya mungkin bisa jadi 16.300 gitu?
Itu kurang lebih selama 30 menit.
Tadi tuh gue pengen serius kuliah, pengen ke ITB tadinya.
Kata gue ya, nggak fair untuk pemain.
Sulit bersatu dengan Bu Megawati Soekarno Putri.
Meskipun orang Australia sering mengklaim bahwa mereka sebetulnya sebagai orang.
Bukan berarti pemerintah menakut-nakuti.
Belinda berusaha menerapkannya dalam berbagai
Kacang berwarna kecoklatan dan tidak berwarna hitam.
Sebagai kader PDI Perjuangan ya Mas Ganjar ya.
Yang menjadi MC dalam konser yang dilangsungkan pada 16 Desember yang lalu.
Soalnya kalau tadi kita di live kayaknya nggak bisa panjang-panjang. Soalnya kan banyak pertanyaan-pertanyaan yang tentang syuting, tentang apa kan.
Boleh dikatakan ada mobilisasi.
Karena bisa lompat-lompat aja. Gitu? Ya.
Pihak industri dan pihak pelamar kerja adalah.
Dan mulailah kemudian bercerita-cerita.
Tapi kita harus tumbuh 6, sekian persen.